Ya Allah, beri aku keikhlasan dan kekuatan untuk mendekatkan Nara dengan katanya.
Bantu aku ya Allah, supaya katanya bisa bahagia.
Sekali ini saja dalam hidupnya.
Gak mungkin kamu gak tertipu lihat acting aku ini.
Ngapain kamu malam-malam ke sini?
Aku udah mau sembuh kok.
Dokternya bilang besok aku boleh pulang.
Tapi ini belum dimakan.
Gimana mau cepat sembuh?
Gimana aku mau makan kalau aku selalu dimarahin?
Gak ada yang ngerti perasaan aku.
Nara, kamu nggak akan ngerti.
Kamu punya keluarga yang sayang banget sama kamu.
Justru aku paham banget perasaan kamu.
Kalau ibu aku nggak memperhatikan aku.
Aku juga gak akan rela.
Kenapa sih kamu baik sama aku?
Kenapa kamu nggak urusin Nona aja?
Temen yang baik itu ada di saat kita susah.
Dan juga di saat kita sedih.
Dan ini nggak ada hubungan sama Nona.
Terima kasih ya, kamu udah mau jadi temen aku.
Dulu sikap aku selalu jahat sama kamu.
Sonata.
Pasti tadi Nara.
saya maucd saya mauwrk seperti itu rights justice

kau nukar dia
kalau senaman m comum baru

Denger ya.
saya mau teman bradley flour
masalah di rumah sakit tadi

tapi ketika tante melihat
Nara dan mantan tunangan kamu yang brengsek itu lagi berdebat.
Tante udah gak sabar lagi, tau nggak?
Apa aku harus kasih tahu Tante?
Kalau Nara adalah bosnya Jody sekarang.
Supaya Tante Retno senang.
Kamu pikir tante bercanda apa?
Saya akan kasih waktu kamu satu minggu.
Kalau dalam satu minggu.
Tante akan lempar kamu sama keluarga kamu ke jalanan.
Kenapa kamu harus sendirian?
Menanggung semua itu.
Tante, aku minta maaf ya, Tante ya. Maaf.
Jangan kamu pikir.
Kamu bisa sembunyi di belakangnya Pak Maman ya?
Karena kalau disuruh memilih,
Pak Maman tidak akan memilih kamu.
Karena kamu adalah cucu majikannya.
Maman akan memilih Nara karena Nara adalah cucu kandungnya.
Nona janji sama Tante, Nona bakalan secepatnya keluar dari tempat ini ya.
Alah, sudah ribuan kali kamu janjikan hal ini.
Yang ada seluruh keluarga kamu itu numplak semua di sini, tahu nggak?
Tante, aku minta maaf udah bikin Tante sedih.
Jangan cuma sedih dan nangis doang ya.
Kalau kamu mau balas budi, cukup kamu tinggalkan Nara.
Karena kamu sampai kapan pun tidak akan bisa nikah sama Nara, anak tante satu-satunya.
Tante itu cuma punya Nara.
Dan perempuan manja yang
Suka bikin onar kayak kamu itu.
Tidak akan pernah pantas jadi menantu di rumah ini.
Apa ini semua pertanda kalau aku dan Nara nggak bisa bersatu?

Bangun, bangun, bangun, Tanya.
Kamu.
aku tadi mimpi
Aku, Nara.
Kamu tenang dulu ya.

Kamu bisa nggak temenin aku? Cuman sebentar aja.
Biar aku nggak merasa sendiri.
Oke.
aku akan mencoba nara
Oke, aku
Kamu di sini ya.
Oke.
Oke. Oh, iya.
Kamu nggak pernah lepas dari aku lagi.
Sampai jumpa.